Inilah detik-detik penangkapan.
Dua orang kurir sabu di Pasuruan yang dilakukan oleh petugas BNNP Jatim pada Minggu sore.
Seorang pelaku kurir sabu berinisial AS, warga Karangsentul, Gondang Wetan, Kabupaten Pasuruan terlihat berusaha melawan saat diamankan petugas untuk diminta membongkar tas yang dibawanya.
Ketika tas dibuka, petugas menemukan 3 bungkus narkoba seberat 3 kg.

Namun pelaku akhirnya tewas ditembak polisi karena berusaha kabur dan melawan saat ditangkap.
Pelaku tewas dalam perjalanan menuju Rumah Sakit Bayangkara Polda Jatim.
Barang bukti yang berhasil kami sita sebanyak 3 kilo sabu-sabu bentuk kristal yang dipaket dalam 3 kemasan. Gitu ya.
Yang ditembak mati ini bandar atau? Ini kurir dan safe house. Selain AS, polisi juga
Menangkap TS, rekan tersangka. Dalam aksi.
Pelaku menerima penitipan dari seorang bandar dengan lokasi di pinggir jalan.
Selanjutnya narkoba tersebut dibawa ke safe house atau gudang penyimpanan sabu untuk didistribusikan.
Wahyu Pratama, Surabaya.